Ah, tadi ngeliat gua lagi.
Bang Boni, Bang Boni, Bang Boni. Elah, Lip, Lip. Lu pakai lihat aja sih. Gua kan udah begini tadi. Ya.
Bang Budi badannya aja segede gaban. Kalau segini baru nggak kelihatan. Iya.
Ya kan? Ah, lo sebagai warga perintah perintut. Kemarin oke, sekarang berubah. Ah.
Bisa dibiarin nih. Kalau si Soleh udah baik sama warga, bisa kelar persilatan.
Maaf agak lama ya, Nabila. Ini bunga mawarnya. Terus ini air mawarnya.
Nah, ini kembaliannya. Kembaliannya biar Adul pegang aja ya. Alhamdulillah kalau rezeki itu.
Nggak ke mana ya. Nabila, nanti kalau bunga mawarnya kurang, suruh adu lagi ya. Siapa
Tahu nanti dapat kembalian lagi. Ya udah yuk kita ke makamnya. Iya. Sebelah mana sih? Yang ini.
Sama nyaknya Nabila. Iya, Soleh juga ingat. Sejak Nya udah nggak ada.
Tingkah laku Babe semakin lama semakin menjadi. Nggak ada yang bisa.
Negur Babe selain Nya. Cuman Nya doang. Nabila gak mungkin ya ngasih tahu.
Babe, kayak Nyak ngasih tahu Babe. Sebenarnya Nabila kasihan ya sama Babe.
Banyak warga yang sebenarnya kesel sama Babe, tapi mereka segan karena.
Babe orang terpandang di kampung. Nyak bener, Nyak dulu sering nasihatin Nabila.
Supaya Nabila sabar-sabar untuk menghadapi Babe.
Walaupun Nabila gak sabar, Nabila coba untuk selalu sabar-sabarin diri Nabila.
Nyak doain ya, Nyak. Supaya Nabila terus kuat hadapin Babe.
Maafin Nabila nya. Nabila belum bisa jadi anak yang Nya inginkan.
Ibu, sekarang Adur udah jadi direktur utama PT Serabutan Jaya Abadi, Bu. Yang mempunyai karyawan satu, Bu. Itu pun soleh. Semoga Ibu bangga di sana ya,
Aku. Maaf.

Adul kangen sama ibu.
Semoga aja semua dosa Ibu Adul diampuni Allah.
diambuni of allah
Gak disiksa di kubur.
Adul pengen kayak Soleh.
Berbakti sama orang tua.
Adul nggak punya semua itu, Leh.
Islam mengajarkan kita untuk.
Memuliakan orang tua.
Baik orang tua kita masih hidup.
Atau sudah meninggal dunia.
Adul kalau mau ngebahagiain orang tua.
Adul harus jadi anak yang soleh.
Dan sering doain.
Sama Ibu Adul yang udah meninggal kan?
Sama siapa aja.
Pokoknya ya orang tua kan.
Adul harus memuliakan orang tua ya lah.
Makasih ilmunya, Be.
Adul di surgamu ya Allah.
Nabila udah selesai.
Kalau ini kuburan mamanya Adul.
Ini bukan kuburan Ibu Adul.
Kuburan Ibu Andul jauh di Sragen, Jawa Tengah.
Kecamatan Jumog, Kelurahan Wetan Wetan.
Terus Abdul kenapa nangis?
Adul keinget sama Ibu Adul.
Dan kuburan ini desainnya sama.
Pohon doang di sini.
Alhamdulillah ya, Liv.
Satu minggu ini cucian kita banyak.
Kita jadi orang tua harus pandai bersyukur.
Karena kalau kita bersyukur nanti dikasih lagi yang lebih banyak sama Allah.
Anaknya tambah pinter.
Bocah lagi sih.
Elah, Lip, Lip.
Gua kan udah begini tadi.
Ya Bang Budi badannya aja segede gaban.
Kalau segini baru nggak kelihatan.
Bentar, bentar, bentar.
Tumben-tumbenan lu sama nyak lu.
Biasa sendirian lu kayak kelereng.
Ih, Bang Boni, kita itu lagi pengen nganterin cucian warga.
Bang Muni mau ke mana?
Gue jalan-jalan aja kagak jelas.
Biar seru, biar kagak bosen, boring gitu.
Hidup tuh harus ada tujuan.
Yang jelas nanti mau ngapain.
Jangan nanti waktu di kuburan.
Oh, baru nyadar nih kalau dunia itu tempatnya buat beribadah.
Untung aja ada nyak lu.
Kalau kagak udah gue pites lo.
Tuh, lu dengerin nyak lu.
Lu gak paham-paham gue.
Zimbang, kita tuh harus hormat kepada orang tua.
Biasa aja nape silip.
Tolip aja masih kecil aja udah sayang samanya.
Bener juga apa kata gagang pintu.
Tapi apa perlu gue hormat kayak gitu?
Tapi boleh juga.
Bener juga, Pek.
Tadi ada di mari.
Perasaan tadi masih ada di mari.
Di kau sendiri lagi sekarang.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh